Adalah Muhammad Rozikin.
Seorang penjual durian yang biasa.
Mangkal di depan Pasar Bintoro, Demak.
Ini viral gegara wajahnya.
Dianggap mirip Ferdy Sambo.
Tersangka kasus pembunuhan.
Brigadir Yosua. Bukan hanya
Viral di media sosial, kini tetangga
Serta pengguna jalan juga sering menyapanya.
Dengan Sambo. Tidak sedikit.
Warga luar Demak yang penasaran.
Dan ingin membuktikan kemiripan Rozikin.
Dengan Ferdy Sambo.
Bahkan ada pula yang membuat konten.
Hingga mengajak Rozikin foto selfie.
Ijal salah satunya.
Pemuda asal Kudus ini.
Rela menempuh perjalanan 30 km.
Untuk bertemu dengan Rozikin.
Kenapa nih, Mas, dari Kudus jauh-jauh?
Beli durian di Demak nih, Mas? Ya.
Karena penasaran juga, Pak.
Kan itu bapaknya mirip yang.
Lagi viral kemarin.
Kayak mirip Pak Sambo dia.
Ngaruh sedikit lah. Ini
Pengaruhnya gimana, Mas?
Biasanya laku berapa, Mas, dalam sehari?
Kalau sekarang setelah viral mirip Sambo itu, Mas?
Ya, sekitar 70-an lah.
Berkah atau malu nih, Mas?
Selain menjual durian Jepara, Rozi.
Juga menyediakan durian asal Sumatera.
Yang dijual dengan harga berkisar
Hingga Rp150.000.
Rozikin berharap pembelinya akan kembali.
Bukan karena dirinya yang dianggap.
Mirip Ferdy Sambo.
Namun karena puas dengan rasa durian.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.